Kebutuhan akan jembatan penyeberangan orang atau JPO yang layak.
Menjadi kebutuhan mendesak di kota-kota besar.
Namun bagaimana sebenarnya sebuah JPO yang layak harus dibangun?
Berikut penjelasannya untuk Anda.
Jembatan penyeberangan vital bagi warga perkotaan dengan lalu lintas jalanan yang ramai.
Jpo yang layak seharusnya dapat diakses oleh siapa saja.
Baik warga biasa maupun penyandang disabilitas.
Tapi sayangnya tingginya JPO dan juga sudut kemiringan jembatan yang cukup curam.
Tentunya ini membuat banyak JPO tidak dapat diakses oleh para penyandang.
Baik itu disabilitas, lalu juga orang tua maupun ibu hamil.
Salah satu solusi untuk masalah ini adalah dengan adanya lift di setiap JPO.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Dan karena keamanan JPO ini tentunya juga menjadi salah satu hal yang cukup mendasar.
Sudah ada rekan saya Aziza Hanum di atas sana.
Berbicara mengenai kriteria jalur penyeberangan orang yang baik,
Tentunya harus mampu dilalui oleh dua orang, kanan dan kiri.
Dan lebarnya harus sekitar 1,5 meter.
Selain itu juga JPO yang baik harus memiliki atap.
Yang tentunya harus menutupi dari cuaca panas dan hujan.
Selain atap juga JPO yang memenuhi kriteria adalah.
JPO yang memiliki lampu penerangan untuk menghindari kejahatan begitu.
Lalu juga berbicara mengenai kejahatan.
JPO yang memenuhi kriteria adalah.
JPO yang memiliki kamera pengawasan atau CCTV.
Namun di luar semua itu,
JPO masih sering digunakan untuk berdagang.
Atau pemasangan reklame seperti ini.
Dilewati pengendara motor yang tidak bertanggung jawab.